Aku sayang sekali sama kamu.
Sebentar. Ya, Pak. Ada apa? Bapak, Bapak kenapa? Kepalaku, Bu. Sakit. Kalau Bapak sakit, hari ini
Nggak usah ngojek ya. Bapak tinggal di rumah aja. Biar nanti ibu bilang sama Ica ngurusin.
Insya Allah sebelum maghrib, Ibu udah sampai rumah. Ibu pergi dulu ya. Nanti Ibu bilang sama Ica ya.
Apa saja.
Cah, Ibu mau berangkat kerja dulu ya. Iya, Bu. Hari ini Bang Torik nggak ngojek.
Lagi nggak enak badan. Kamu tolong jaga dia.
Jadi Bang Torik nggak narik, Bu?
Ica benar-benar cantik, seksi, dan yang pasti masih ranum. Nggak kayak ibu.
Aku nggak enak ya? Ya Allah, lindungilah aku dari mara bahaya ya Allah. Dan jauh.

Bapak masuk angin kali.
Dalam keadaan seperti ini masih ngomong.
Cepetan. Ambil minyaknya. Keringin Bapak sekarang. Ayo cepetan. Tapi Pak. Udah cepetan.
Hamba dari orang-orang yang berpikiran jahat terhadap.
Udah, udah cepetan.
Aduh.